Pelecehan seksual dengan korban seorang pejalan kaki perempuan ini terjadi di Jalan Mahali Beji, Kota Depok, Senin malam lalu.
Pelaku yang mengendarai sepeda motor seorang diri menghampiri korban yang pulang dari tempat bekerja dan langsung melecehkan korban.
Korban spontan berteriak dan membuat warga sekitar mendatangi lokasi kejadian dan mengejar pelaku.
Namun pelaku berhasil kabur.
Peristiwa itu dibenarkan oleh Polres Depok.
Meski korban belum melapor, polisi tetap melakukan penyelidikan dengan berbekal rekaman kamera pengawas serta keterangan dari sejumlah saksi.
Polsek Beji melakukan upaya, ya, melakukan klarifikasi terhadap pemilik kos-kosan dan ketua RT.
Kita akan selalu melakukan penyelidikan.
Polsek Beji dibantu oleh Polres Metro Jaya.